Makasih buat luka ini. Din, saya. Ani, Ani, Ani, Ani.
Aku kan belum nikah.
Aku mau ajak Mas Al untuk tiup lilin bareng.
Semoga dia suka.

Elsa.
Aku

di meja kamu sama istri kamu
di meja kamu sama istri kamu

mas yores frame ya mudiknya
Jadi kamu juga merahasiakan pernikahan kamu sama Al dari saya.
Padahal tante menyayangi and I do really care about you seperti anak tante sendiri.
Tante. Aku sama sekali malah nggak tahu, Tante, kalau misalkan Tante Rosa ini adalah mamanya Mas Al.
2 bulan pernikahan kalian.
Jadi kalian menikah sewaktu mama di Penang.
Mama mimpi kamu menikah.
Kamu lebih memilih menikah di belakang.
Aku punya alasannya, Ma.
Aku punya alasannya.
Kasih aku kesempatan buat jelasin.
Mama tahu alasannya kenapa.
Padahal kalau kamu menikah dengan perempuan.
Kamu merahasiakan ini karena kamu malu mama depresi.
Bukan itu, Ma.
Ada alasan lain.
Kamu malu memperkenalkan mama ke keluarga Andin.
Dan kamu juga menyingkirkan mama.
Jelasin, Ma.
Ma, dengerin Al dulu.
You're the only one that I have now.
Hanya kamu yang Mama punya di dunia ini.
Kalau kamu gak akan bikin mama sedih.
Kamu bukan hanya bikin mama sedih.
Kamu juga bikin mama hancur.
Dan gak berarti, Al.
Gak pernah mau ngenalin.
Kenapa kamu setega itu, Mas?
Ngelakuin semua ini ke aku.
Jadi dari awal tuh emang udah niatan kamu ya, Mas.
Kamu emang gak mau pernikahan ini panjang.
Kamu kenapa gak mau ngenalin aku ke mama kamu?
Supaya kamu gak capek-capek, Mas.
Ngejelasin kenapa kita bercerai nantinya.
Makasih buat luka ini.
Saya punya alasan buat ngelakuin ini ke kamu dan mama.
Kasih saya kesempatan buat jelasin.
Makasih buat luka ini.
Saya punya alasan buat ngelakuin ini ke kebunan mama.
Kasih saya kesempatan buat jelasin.
saat tuhan mengambil pembahacuan daging
peserta nyakit enam puluh lima tahun
gw bisa dapatkan makal
gw bisa dapatkan semangat
gw bisa dapatkan keberadaan
lo kembali menyusul
waktu kamu udah habis mas
Aku

Mama. Sus. Ma, ini Alma. Mama. Sepi, Mama ke mana lagi?
Di reject lagi.
Mama gak mau terima telepon dari gue.
Padahal kalau kamu menikah dengan perempuan seperti Andin.
Kamu merahasiakan ini karena kamu malu mama depresi.
It breaks my heart into pieces.
Andin di mana ya?
Nomor yang Anda tuju tidak dapat.
Lagi handphonenya.
Andin pasti marah banget sama gue ini.
Aku harus ngelakuin apa lagi ya biar Mbak Andin sama Mas Al itu baikan.
Andin di rumah gak, Ki?
Mbak Andin ini habis diapain tuh sama Mas Al?
Mas Al itu kenapa sih ya?
Kok suka banget bikin Mbak Andin tuh nangis.
Masalahnya itu.
Sih Mas Al?
Kamu bisa diem gak?
Saya pulang telat hari ini.
Suruh dia istirahat.
Dia malah pulang telat.
Bodoh banget sih lo, Al.
Kenapa sih lo selalu
Gue harus selesaiin masalah gue sama mama.
Baru gue selesaiin masalah gue sama Andin.
Kasih saya kesempatan.
Aku mau dengar.
Saya.
Mas.
Bye.
Thank you.
aku mau denger
Aku
aku mau denger
Aku
Aku
aku mau denger
Aku
Aku.
aku mau denger
Aku
Aku
Aku
Aku.
Aku.
aku mau denger
aku mau denger
Anting.
aku mau denger
Apa ini?
aku mau denger
aku mau denger
Punya anting.
aku mau denger
aku mau denger
aku mau denger
aku mau denger
Aku
Bye.
Aku.
Aku
aku mau denger
Bye.
Aku
Aku
aku mau denger
Aku
Bye.
Aku
aku mau denger
aku mau denger
Anting.
aku mau denger
Apa ini?
aku mau denger
aku mau denger
Punya anting seperti.
Ini.
aku mau denger
aku mau denger
aku mau denger
aku mau denger
aku mau denger
aku mau denger
Aku.
aku mau denger
aku mau denger
hanting punya siapa ini

Bye.
Al, dia udah bohongin tante.
Oma jangan nangis.
Tenang ya.
Sekarang kita masuk ya.
Mbak Andin mau ke mana?
Nanti tolong dikasih ke Mas Al.
Ini surat apa, Mbak?
Aku pergi dulu ya, Ki.
Mbak Andin mau pergi ke mana?
Nanti kalau Mas Al nanya, Kiki harus jawab apa, Mbak?
Bilang aja gak tahu.
Makasih ya, Ki.
mbak andin aku selamat kayaknya malemiekom ya
Udah bikin aku happy.
wak makasih ya

terima kasih kiki
Aku pergi dulu.
Mbak Andin jangan pergi, jangan tinggalin Kiki.
Kiki gak tahu apa masalahnya Mbak Andin sama Mas Al.
Kiki gak ngerti permasalahannya apa.
Tapi kan kemarin Mbak Andin itu kan kuat ngadepin ini semua, Mbak.
Mbak Andin kuat terus.
Raden gak boleh pergi.
Aku gak tahu apa yang aku rasain saat ini.
Sampai sekarang aku udah nyerah.
Atau aku hanya terlalu lelah menikmati luka ini?
harus pergi lagi
Mbak.

jangan risau mbak andin
Ya.
Rasanya ingin sekali aku menangis di pelukan papa.
Tapi kalau aku ke rumah papa.
Nanti Papa jadi khawatir.
Padahal baru kemarin aja aku sama Mas Al didamaikan sama papa.
Kalau papa tahu Mas Al nggak jujur soal mamanya.
Pasti papa kecewa.
Perasaan aku gak.
Maaf, Bu.
Nggak turun.
Enggak, Pak, enggak, Pak.
Saya nggak jadi turun jalan sekarang.
Kok kamu di luar ngapain?
Tadi ada taksi datang ke sini.
Aku keluar, taksinya pergi.
Aku pikir tadi Andin, aku telepon nggak bisa.
Tadi kamu ketemu Andin kan?
Enggak, Pak.
Soalnya perasaan aku nggak enak nih.
Gak apa-apa sih, tadi Andin gak apa-apa kok.
Cuma emang handphonenya sempet jatuh.
Terus mungkin masih rusak, belum dibenerin kali sekarang.
kok bisa karena kejadian apa tadi
tidak ada kejadian apa tadi

Aku gak mungkinlah cerita sama papa.
Soal Elsa yang lagi marah-marah sampai nekat begitu tadi pagi.
Gak ada kejadian apa apa sih, gak apa-apa kok, baik-baik aja.
Cuma emang nggak sengaja jatuh handphonenya.
Yaudah yuk kita masuk yuk.
Tante, Tante yang tenang ya.
Coba Tante pelan-pelan ceritain sama aku.
Ada apa sebenarnya?
Al, Mitch.
Al sudah menikah.
Al udah bohongin tante.
Dia nggak ngaku kalau dia sudah menikah.
Tante sedih sekali.
Kenapa dia tega bohongin tante?
Akhirnya Tante Rosa tahu kalau Al itu udah menikah.
Tega banget sih kamu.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
Tante gak ngerti kenapa dia gak mau ngaku sama tante.
Padahal Andin itu.
Tante Rosa udah kenal sama Andin.
Kalau Al menikah.
Dan tante pasti akan setuju.
Kalau dia menikah sama Andin.
Dia sembunyikan pernikahannya dari tante.
Karena tante punya masalah depresi.
Tante, tante yang sabar ya.
Seandainya Al terus terang sebelum Tante Rosa itu curiga.
Tante Rosa pasti gak akan sedih kayak gini.

Michi mau tanya sama tante.
Apa Al tahu kalau tante ke sini?
Mama gak tahu.
Kalau tante ke sini sama Rena.
Ya udah, Tante sama Rena istirahat ya.
Aku mau balik ke rumah sakit.
Mau nemenin mama, Tante.
Tadi aku juga pulang.
Gak apa-apa kan aku tinggal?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
Dia pasti nyariin mama.
Semua.
Kenapa Al telepon selalu dimatiin sih, Ma?
Jujur sama mama.
Jangan bohongin mama terus.
Aku gak sama siapa-siapa, Ma.
Kamu sama istri kamu kan?
Kalau Tante Rosa itu mama kamu.
Rasanya lejatos nikmat.
Rasanya mirip sama masakannya.
Pantas aja Kiki bilang.
Sama persis seperti buatan mama kamu.
Karena sebenarnya resep itu.
Dikasih sama mama kamu.
karena pasilnya penuh